Lalu bagaimana pantauan arus balik di Pelabuhan Bakauheni Lampung hingga Kamis sore? Bergabung
Produser lapangan CNN Indonesia ada Noval Zakwan. Noval, selamat sore. Apakah sampai dengan kami
Sore ini betul seperti yang Anda lihat bahwa terjadi penurunan peningkatan kendaraan pada
Arus balik Lebaran? Ya baik, selamat sore menjelang malam Tiffany. Saat ini saya sudah berada di depan
Dermaga 7 di Pelabuhan Bakauheni. Dan seperti yang Anda lihat saat ini di belakang saya memang
Banyak sekali kendaraan roda 4 yang sedang melaju untuk melakukan antri sebelum memasuki.
Kapal di dermaga 7 ini. Dan memang untuk rekayasa yang diberlakukan di Pelabuhan Bakauheni sendiri.
Jadi untuk kendaraan roda 4 yang baru saja keluar dari Tol Bakauheni
Heni itu nantinya akan diputar melambung, nantinya akan mendekati pintu dermaga, lalu mereka
Untuk menuju ke antrian, yaitu untuk memutar lagi, dan memang untuk saat ini kondisi antriannya.
Cukup panjang seperti itu. Namun ketika kita mengacu pada data dari Posko Bakauheni pada hari ini itu tercatat.
Tercatat sebanyak 111.000 penumpang yang sudah menyeberang dari Pelabuhan Bakauheni menuju ke
Pelabuhan Merak. Dan kemarin jumlahnya itu 123.
Ribu penumpang yang sudah menyeberang. Dan memang angka ini menurun jika dibandingkan dengan
Hari kemarin dan memang untuk jumlah kendaraan juga ikut turun. Dan memang untuk jumlah kendaraan.
Sendiri itu berjumlah hari ini itu berjumlah 26.000, sedangkan kemarin berjumlah 28.000 unit kendaraan.
Namun untuk kapal yang dioperasikan justru ditingkatkan, yang semula 30 unit kapal yang dioperasikan sekarang ditingkatkan menjadi 30.
Unit kapal yang dioperasikan untuk melakukan penyeberangan dari Bakauheni menuju pelabuhan.
Merak. Dan memang siang tadi saya sudah melakukan pantauan udara bersama dengan Kabid Humas Polda.
Lampung, memang untuk di jalur ruas tol Bakauheni itu terpantau lengang siang tadi dan memang.
Walaupun jumlah kendaraannya menurun, tapi di kondisi di Pelabuhan Bakauheni saat ini memang
Ramai seperti itu, Tiffany. Terima kasih Nova atas laporan Anda. Selamat malam, selamat bertugas kembali.